Papa dulu pernah punya teman.
Karena hamba ingin sekali bisa melihat.
Putri kandungku ya Allah.
Kasih hamba kesempatan.
Untuk bisa menebus semua dosa-dosa hamba.
Karena selama ini.
Hamba sudah menyia-nyiakan Putri.
Tolong ya Allah.
Berikanlah hamba kesembuhan.
Mengabulkan semua permohonan kamu ya, Noh.
Kamu udah dapat.
Nomor dokter dari Singapura itu.
Aku juga masih nunggu.
Biar aku coba kontak Pak Irfan.
Iya, sebentar ya.
Papa dulu pernah punya teman.
Tapi udah lama.
Malam, Pak Irfan.
Oh enggak ganggu kok.
Dokter yang di.
Rekomendasi Pak Irfan.
Apa boleh saya dapat?
Nomor kontaknya, Pak Irfan?
Kalau boleh jujur.
Untuk bisa melihat lagi Pak Irfan.
Pak Nino benar.
Ngasih tau Pak Nino.
Itu teman saya ya.
Jadi nanti kalau.
bilang aja tau kontaknya dari saya
Forward ya nomornya ya.
Sekali lagi terima kasih banyak buat.
Rekomendasinya apa, Irfan?
Oh enggak, ini bukan apa-apa kok.
Tapi ini sangat berarti buat saya.
Sekali lagi terima kasih, Pak Irfan.
Pasti udah dikirim sama Pak Irfan.
Udah dikirim nomornya.
Jadi kesempatan buat aku, Pak.
Kamu happy habis jalan-jalan ya?
Aku kan bosan di rumah terus.
Yaudah kalau gitu sekarang kita ganti baju yuk.
Nanti aku bobo sama Uma.
Aku mau bangun pagi.
Papa kan mau kasih aku kejutan.
Iya kan, Pak?
Kasih nggak ya?
Yaudah, nanti Rena tidur sama Oma.
Sama jus dulu ya.
Ya.
Mau nanya soal.
Peneror itu gimana?
Udah ada perkembangan?
Aku sudah dapat foto.
Laki-laki yang meneror keluarga kita.
Dan kemarin aku.
Sempat ketemu sama seseorang yang kemungkinan kenal sama laki-laki itu.
Kamu mau ketemu siapa?
Detailnya nanti aku ceritain ya ke mama.
Yang penting sekarang mama doain aja semoga semuanya lancar.
Yaudah kalau gitu update me ya.
Kabari kalau ada perkembangan apa pun.
Yaudah, kalau gitu mama kamarnya istirahat ya.
Apa mau ke toilet gimana?
Ini anak kamu suka nendang-nendang akhir-akhir ini.
Bikin aku kaget.
Terus gimana, mau ke dokter?
Ngapain ke dokter?
Ya gak apa-apa, biarin aja, aku juga seneng.
Bisa ngelasin dan nendang.
Hei, kamu tuh lagi ngapain sih?
Lagi main-main ya di perut mama ya.
Oh, main bola.
Lagi main bola.
Nanti kalau kamu udah lahir, papa buatin lapangan bola ya.
Jadi nanti kamu bisa main bola.
Masa disuruh langsung main bola?
Ya siapa tahu nanti besarnya bisa kayak Cristiano.

Kalau nendang-nendang jangan keras-keras ya.
Tadi sampai kaget loh.
Ya, kalau mau nendang nggak apa-apa tapi pelan-pelan.
Dia menjadi orang yang paling bahagia deh.
Karena papanya seperti ini.
Kamu selalu membuat bahagia, Mas.
Untuk anak kamu.
Untuk semuanya yang ada di sini.
Ini kamu pun juga begitu.
Sekarang kita istirahat aja di kamar ya.
Aku mau ngasih.
Lihat sesuatu.
Foto siapa tuh?
Kamu ingat gak itu siapa?
Ya, ini foto saya, kamu dapat dari mana?
Kamu inget gak itu siapa?
Enggak. Siapa ya? Itu.
Di foto itu.
Dia lagi ngantuk.